Informasi berikutnya, beres-beres parkir liar.
Tugas gabungan menggelar razia juru parkir liar di wilayah Jakarta.
Hal ini berawal dari laporan masyarakat terkait tarif parkir yang tinggi dan sering kali diiringi pemaksaan.
Maraknya laporan masyarakat soal aksi juru parkir liar yang dirasa meresahkan.
Seperti yang sempat terjadi di kawasan Masjid Istiqlal ini.
Menjadi dasar pelaksanaan razia gabungan yang digelar secara serentak di 5 wilayah Jakarta.
Razia gabungan dilakukan petugas dari unsur Dinas Perhubungan, Satpol PP, Dinas Sosial, dan TNI Polri.
Sasarannya yakni para juru parkir liar yang kerap beroperasi di minimarket.
Bahu jalan, hingga pertokoan dan tempat ibadah.
Namun, ada saja alasannya ketika para juru parkir liar tersebut akan diamankan petugas.
Seperti salah satu juru parkir di Jalan Letjen Suprapto,
Yang mengaku menyetor uang kepada ketua RT setempat sebesar Rp50.000 per hari.
Pihak RT pun kemudian menjelaskan di kantor suku Dinas Perhubungan Jakarta Pusat.
Tak sedikit pula juru parkir liar yang mengelak saat akan dibawa petugas razia gabungan.
Selama satu bulan ke depan, razia akan rutin digelar untuk menjawab kekhawatiran masyarakat.
Yang mengeluhkan tarif parkir liar yang cukup tinggi, bahkan berujung pemaksaan.
Adalah berupa pembinaan, kemudian edukasi kepada juru parkir liar.
Dan juga dilakukan pendataan.
Setelah itu yang bersangkutan diminta untuk membuat surat pernyataan.
Untuk tidak melakukan pengaturan parkir secara liar tadi.
Kami koordinasikan lebih lanjut dengan rekan-rekan dari Dinas Tenaga Kerja.
Untuk mereka didata, kemudian diinventarisir.
Kira-kira passion mereka itu ke bidang apa yang kemudian disiapkan diklat dan pelatihannya.
Sejak razia mulai rutin digelar 15 Mei lalu,
Setidaknya sudah ada 12 juru parkir liar di Jakarta Pusat yang dibawa petugas gabungan.
Tak hanya mengamankan para juru parkir liar,
Sejumlah kendaraan roda 2 yang kedapatan parkir di atas trotoar jalan.
Langkah ini dilakukan juga untuk menjaga ketertiban.
Bongga Wangga, Kompas TV, Jakarta.